Biksu atau Bante yang tengah menjalankan ritual tudong dengan berjalan kaki dari Thailand ke Borobudur.
Sabtu sore berada di kota Cirebon.
Para biksu ini mengikuti sejumlah kegiatan, di antaranya mengunjungi Keraton Kasepuhan Cirebon.
Dan bersilaturahmi dengan keluarga Keraton Kasepuhan dan para abdi dalem.
Dalam kunjungannya ini, para biksu disambut kesenian Keraton Cirebon berupa tari topeng.
Pihak keraton mengaku merasa senang atas kunjungan ke-32 biksu dari sejumlah negara tersebut.
Di sela-sela ritual tudong berjalan kaki dari Thailand menuju Borobudur dan singgah di keraton.
Para biksu ini juga menjalani pemeriksaan kesehatan di Yayasan Vidya Dharma Purnama, Kota Cirebon.
Oleh sejumlah petugas dari Dinas Kesehatan Kota Cirebon.
Selain itu, para biksu ini juga diberikan vitamin dan dibekali beberapa suplemen.
Untuk selama perjalanannya kembali menuju Borobudur.
Sebelumnya Jumat sore 32 biksu ini menyempatkan diri mengunjungi kawasan wisata.
kaki Gunung Ciremai, Kuningan, Jawa Barat.
Para biksu atau bante ini bersantai dengan menghirup udara segar di sekitar curug kawasan wisata Ipukan.
Selain menikmati suasana kesegaran alam, para biksu ini juga menyempatkan diri untuk bermeditasi.
Biksu-biksu juga sempat bersuah foto bersama para wisatawan. Tim Liputan CNN Indonesia.